Setelah berpuasa satu bulan lamanya, berzakat fitrah menurut perintah agama.
Kini kita beridul fitri berbahagia, mari kita berlebaran bersuka gembira.
Berjabatan tangan sambil bermaaf-maafan, hilang dendam habis marah di hari Lebaran.
Minal aidin wal faizin, maafkan lahir dan batin.
Selamat para pemimpin, rakyatnya makmur terjamin.
Setelah berpuasa satu bulan lamanya, berzakat fitrah menurut perintah agama.
Kini kita beridul Fitri berbahagia.
Mari kita berlebaran bersuka gembira.
Berjabatan tangan sambil bermaaf-maafan, hilang dendam habis marah di.
minal aidin walfa izin maafkan lahir dan batin

Lahir dan batin.
Selamat para pemimpin.

Faizin, maafkan lahir dan batin.
Selamat para pemimpin, rakyatnya makmur terjamin.